Kita ke Banten, warga Kampung Kadu Sirung, Kecamatan Pagedangan, Tangerang, Banten, Selasa kemarin digegerkan oleh terjadinya pergeseran tanah di permukiman mereka.
Akibatnya tampak keretakan tanah sepanjang 40 meter dengan kedalaman 3 meter yang membuat belasan rumah rusak sehingga penghuninya terpaksa mengungsi.
Warga Kampung Kadusirung, Kecamatan Pagedangan, Tangerang, Banten, Selasa 16 Oktober kemarin, geger setelah terjadi peristiwa pergeseran tanah di permukiman mereka.
Akibatnya muncul retakan tanah sepanjang 40 meter dengan kedalaman 3 meter yang membuat tembok rumah warga ikut bergeser dan rusak.
Kerusakan misalnya terjadi pada tembok dan rumah milik Saeni.
Pergeseran tanah membuat rumahnya miring dan bergeser hingga 50 cm.
Khawatir rumah ambruk, keluarga pemilik rumah terpaksa mengungsi ke rumah sanak saudara mereka.
Sementara itu, akibat pergeseran tanah ini, sedikitnya 17 rumah warga rusak di bagian tembok, lantai, dan atap.
Diduga pergeseran tanah terjadi akibat tebing di tepi permukiman warga longsor setelah diguyur hujan.
Pergeseran itu terus berjalan karena sekarang kan udah sekitar setengah meteran, Pak.
Setengah meter sampai 1 meter tuh lebar jalan itu pergerakannya, gesernya itu tanah.
Kalau kedalamannya Pak berapa meter, Pak?
Kalau kedalaman, diukur kedalaman sih 3 sampai 4 meter.
Kalau kedalaman tuh diukur kemarin tuh.
Jadi ada berapa rumah, Pak, yang rumahnya rusak, Pak?
Sekitar kalau saya hitung 17 Pak, 17 rumah yang berdekatan dengan tebing ini, 17 rumah.
Nah, saya khawatir, kekhawatiran saya terjadi longsor susulan.
Untuk mengantisipasi adanya korban jiwa, pihak Desa Kadusirung meminta warga untuk sementara mengungsi ke rumah sanak saudara mereka.
Dodi Wahyudi, Tangerang.